Dalam amar putusan sidang, hakim menyatakan terdakwa pelawak Nurul Komar terbukti bersalah melanggar pasal 263 ayat 2 tentang pemalsuan surat.
Sementara itu korban yang juga pelapor sekaligus pemilik Yayasan Muhadi Setiabudi mengaku masih kurang puas atas putusan yang dijatuhkan oleh majelis hakim terhadap terdakwa.
Komar didakwa melakukan pemalsuan dokumen S2 dan S3. Dokumen tersebut diduga digunakan Komar untuk mendaftarkan diri sebagai Rektor Universitas Muhadi Setiabudi Brebes pada tahun 2017.
Menghormati keputusan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Brebes, saya menghormati, tapi saya tidak sependapat.
Saya tentunya bersama tim penasihat hukum tidak sependapat. Oleh karenanya kami naik banding.
Dengan keputusan majelis hakim 1 tahun 5 bulan, saya selaku pihak korban ini.
Saya juga nanti akan pikir-pikir. Kalau toh dari pihak Pak Komar mengajukan banding, hak mereka.
Karena tuntutan jaksa penuntut umum 3 tahun.